Gak bisa majuan ya?
Cindy, lu kenapa sih pusing, sakit?
Buruan maju, maju dikit aja.
Sabar, ini lampunya tuh masih merah.
Tunggu dong, sabar.
Apa?
Oh.
Nggak tahu Mi, mungkin asam uratnya kambuh.
Wah, harus periksa ke dokter tuh, Pi.
Itu mobil sebelah.
Apa Mami kenal ya?
Enggak kenal.
Itu perempuan siapa ya, kayak pernah lihat.
Oh iya.
Ini kan nyuruh gue jenguk Cindy.
Udah berapa urusannya?
Akhirnya gue bisa keluar juga tau gak?
Habisnya lo ke mana aja sih?
Gak pernah ngumpul bareng sama kita.
Ada deh, gue tuh lagi.
Ada sesuatu misi yang harus gue jalani.
Pada mau tahu aja sih, kepo deh.
Biarin dong, emang kepo.
Kalau sama kita-kita gak apa-apa lah ya.
Kayaknya kita gak pernah denger yang namanya Bobby deh.
Iya deh, Bobby mana sih?
Tapi masalahnya ini dia nggak boleh tahu gue di sini.
Gue kan lagi pura-pura sakit.
Lo tinggal gak usah angkat teleponnya, aman.
Kalau gue nggak angkat gimana ya?
Tadi curiga.
Nah, angkat aja.
Ya. Semua.
Kamu di rumah gak sih?
Oh, ya aku di rumah lah.
Lagi di kamar ini.
Kok suaranya ramai banget?
Kayak lagi di kafe atau di mana gitu kamu.
Ya enggak lah.
Aku kan gak bisa turun dari tempat tidur, sayang.
Kayaknya kamar kamu suaranya gak rame kayak gitu deh.
Itu suara apa tuh di belakang kamu?
Iya, ini ada teman-teman aku sayang.
Pada jengukin aku.
Oh, teman-teman kamu.
Pasti ramai banget deh tuh.
Iya, rame banget teman kamu yang datang.
Banyak yang datang.
Soalnya tadi pada penasaran kok aku nggak ikut pemotretan.
Jadi pada datang ke rumah aku deh.
Tapi kamu beneran di kamar kamu?
Nggak ada tempat lain?
Kamu ini gue gak percaya sih sama aku.
Aku kan udah bilang sama kamu.
Aku tuh lagi sakit tiduran.
Terus temen-temen aku pada dateng.
Kenapa sih kamu tuh susah banget percaya sama aku?
Percaya, aku percaya.
Yaudah deh kalau gitu aku ke rumah kamu deh ya.
Ke tempat aku?
Iya, nggak boleh.
Oh, boleh, boleh, boleh.
Yaudah deh, kalau gitu aku buru-buru ke sana ya.
Aduh, gimana nih?
Lu anterin gue ke rumah naik motor lu ya.
Nih, pakai motor gue.
Aduh, gue itu mesti sampai rumah 15 menit.
Gak keburu naik mobil buruan.
Ah, nggak mau ah bawa lu.
Ntar alasannya rambut kena debu lah.
Muka rusak lah.
Enggak mau ah.
Ih, helmnya bau banget.
Mampus kayak Bobby tuh.
Tuh, lu bisa salip tuh motor gak yang di depan?
Gue udah ngebut.
Aduh, masa segini aja sih ngebut.
Gue heran dah.
Cewek kok suka kebut-kebutan.
Eh, lu salip buruan, buruan 200.
Cindy, lu kenapa sih pusing?
Buruan maju.
Sabar, ini lampunya tuh masih merah.
Kunci lagi.
Tuh kan.
Den Bobby mau ketemu Non Cindy ya?
Non sininya kan sakit lagi di kamar.
Iya, saya juga tahu sakit. Maksudnya keadaannya gimana sekarang? Udah makin baik apa enggak?
Anu, Den Bobby tunggu di sini dulu sebentar ya. 10.
Anu, Non Cindy-nya lagi dibasuh.
Maksudnya lagi cuci-cuci badan gitu. Jadi Den Bobby jangan dulu masuk ya.
Mati gue nih.
Aduh, gimana nih?
10 menit kayaknya nih.
begitu gue masuk ke dalam ya
Eh, jangan, jangan.
Kan tadi saya udah bilang non Cindy-nya lagi dibasuh.
Mosok mau masa masuk sih?
Ya nggak boleh dong.
Itu tadi motor siapa?
Rapi banget ya tukang ojek zaman sekarang ya.
Bukan temennya Cindy?
Bukan, bukan temennya Non Cindy kok.
Aduh, aduh, buru.
Aduh.
Mbak, pertanyaan saya kan gampang.
Kalau itu bukan temennya Cindy, kalau itu tukang ojek nganterin siapa?
Ya nganterin saya lah, Den.
Ya udah, jangan dulu banyak nanya lah.
Den tunggu dulu di sini ya.
Saya ada urusan.
Ah, udah gua masuk.
Udah 10 menit lewat, awas.
Aduh,
Ini kok mau taruh sini sih termometernya?
Kata dokternya.
Saya taruh di mulut.
Berobat di mana sih kamu sih?
Buat di sini.
Oh, salah dokternya kali.
Mana kamu udah enakan?
Masih lemah sayang.
Masih gak enak badannya.
Terus aku disuruh nunggu deh di bawah.
Jangan dong, mesti ditemenin dong sama mbak kamu.
Basuh badan.
Iya, aku tadi disuruh nunggu di bawah sama mbak kamu nih.
Katanya kamu lagi basuh-basuh badan, nggak bisa diganggu katanya.
Iya, emang gitu kok, Den.